Sementara mulai maraknya artis ikut meramaikan kampanye pemilihan Gubernur Jawa Timur dinilai tidak efektif oleh sejumlah pengamat politik.
Para artis tersebut dianggap hanya sebagai pemanis, namun tidak signifikan dalam mendongkrak jumlah suara.
Meski jadwal kampanye calon gubernur dan wakil gubernur masih bulan Februari mendatang,
Namun kehadiran para artis telah disiapkan untuk ikut mendongkrak suara masyarakat Jawa Timur.
Termasuk untuk menyanyikan jingle atau lagu kampanye Cagup dan Cawagup Jawa Timur.
Salah satu artis yang telah dipilih untuk menyanyikan lagu kampanye adalah Via Vallen.
Memiliki 4,7 juta follower di Instagram, nama Via Vallen menjadi salah satu artis yang dipilih untuk menyanyikan lagu kampanye mereka.
Mbak Via Vallen termasuk salah satu yang terpilih untuk bisa mewakili.
Kami ya dalam penyampaian visi misi lewat musik.
Di kubu yang lain, dukungan istri salah satu calon wakil gubernur Emil Dardak.
Yang merupakan mantan artis dan pemain sinetron juga bisa menjadi senjata untuk merebut pemilih muda.
Tidak tahu, kita menghargai.
saya kalau saya itu berada di sini sebagai istrinya wakil gubernur emil
Lagi, kalau saya itu berada di sini sebagai istrinya Mas Emil, masalah nanti strategi politik kita seperti apa, yang pasti sportif yang saya tahu, yang pasti ini positif.
Namun mengajak artis sebagai juru kampanye.
Menurut pakar komunikasi politik Universitas Airlangga Surabaya merupakan cara yang kurang efektif.
Nah, kehadiran penyanyi-penyanyi itu tidak serta-merta langsung berpengaruh.
Tetapi dia fungsi untuk brand.
Jadi brand cap.
Atau lebih banyak pada aware, pada pengenalan.
Jadi kalau dengar lagu ini.
Dan kemudian dengar orang ini maka dia identik itu aja.
Tapi dia tidak punya relasi sikap memilih, tapi pada level pengenalan ya.
Kehadiran artis dirasa bukan jaminan untuk mendongkrak suara dalam pemilihan gubernur dan wakilnya.
Ketokohan yang dekat dengan masyarakat dinilai lebih sesuai dan lebih memiliki nilai kepercayaan untuk kampanye.
Yang dirasa hanya melakukannya sebagai bagian dari pekerjaannya saja.
Ardia Putri, Surabaya.